Presiden Joko Widodo mengaku keputusan besaran nilai gaji pejabat dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP bukan datang dari dirinya.
Menurut Presiden, nilai gaji pejabat BPIP diputuskan melalui mekanisme analisa jabatan oleh Kementerian Aparatur Negara.
Kemudian besaran nilainya diputuskan oleh Kementerian Keuangan.
Jokowi menyebut hal detail terkait penilaian jabatan dan penilaian besaran jumlah gaji lebih tepat jika ditanyakan ke pihak Kemenpan dan Kemenkeu.
Jokowi mengaku alasan menyetujui angka penghasilan para pejabat BPIP berdasarkan perhitungan dan analisa dua kementerian tersebut. Itu ruangnya ruang KPU. Ya sudah, itu kan sudah berangkat dari hitung-hitungan dan analisa di kementerian-kementerian yang ada. Sekali lagi, itu bukan.
Dari hitung-hitungan dari kita loh ya, hitung-hitungan memang dari Kementerian, analisa jabatan di Kementerian Menpan.
Kemudian kalkulasi dan perhitungan mengenai besarnya itu dari Kementerian Keuangan, ditanyakan aja ke sana.